Sesosok mayat wanita tanpa identitas ditemukan di dalam tong sampah di kawasan Jalan Raya Romo Kalisari, Surabaya, Kamis pagi.
Mayat tersebut ditemukan dalam kondisi terikat dan terbungkus spray.
Warga yang melintas di Jalan Raya Romo Kalisari, Surabaya, Kamis pagi dikejutkan dengan penemuan sesosok mayat wanita tanpa identitas.
Saat ditemukan, jasad yang terikat dan terbungkus kain spray itu berada di dalam tong sampah.
Usai mendapat laporan dari warga, polisi segera mendatangi lokasi kejadian.
Berdasar hasil olah TKP sementara, jasad wanita tersebut dipastikan korban pembunuhan.
Namun polisi sempat mengalami kesulitan karena pelaku tidak meninggalkan satupun alat bukti di lokasi kejadian.
Karena ini juga korban pembunuhan, mayat kita bawa ke Rumah Sakit Dr. Sutomo untuk otopsi.
Dugaan ini masih dibawa ke kamar mayat, dugaan terikat.
Untuk mengetahui pasti penyebab kematian korban, mayat wanita tanpa identitas tersebut dibawa ke kamar jenazah Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya untuk diotopsi.